Randi Yovana, 21 tahun, ditangkap oleh tim gabungan Pos Angkatan Laut.
Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Selanjutnya pemuda ini langsung diserahkan ke kepolisian Resort Sukabumi.
Randi telah menipu dua gadis asal Kecamatan Nagrak.
Ia mengaku sebagai kolonel marinir Angkatan Laut.
Yang sedang bertugas di Jakarta dan ingin menikahi korbannya.
Kedua korban pun telah menyiapkan pesta lamaran.
Namun pada hari H, Randi tak kunjung datang.
Dari kedua korbannya, Randi juga mendapatkan uang sebesar 7 juta rupiah.
Ia berdalih meminjam uang untuk ongkos kerja ke Jakarta.
Mengaku bahwa ini adalah TNI gadungan, ya, berarti warga sipil. Ya.
Dengan pakaiannya sudah kelihatan ya, kemudian barang bukti sudah kelihatan.
Kemudian setelah kami melaksanakan pendalaman, ya, kami laporkan ke pimpinan. Ya.
Bahwa dia ini sudah mulai dari tahun 2016.
Jadi menggunakan seragam TNI, dalam hari ini Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Jujur.
Kini Randi mendekam di sel Mapolres Sukabumi untuk diproses secara hukum.
Tersangka diancam dengan ancaman hukuman penjara selama 7 tahun.
Ahmad Fikri, Sukabumi.